Aksi kekerasan masih menghantui pekerjaan jurnalis.
Bidang Advokasi Aliansi Jurnalis Independen mencatat setidaknya terdapat 285 kasus kekerasan terhadap jurnalis terjadi 5 tahun ke belakang.
Kekerasan terbagi dalam berbagai bentuk.
Mayoritas kekerasan dilakukan dalam bentuk fisik.
Setelah itu juga kekerasan diterima jurnalis dalam bentuk pengusiran.
Ancaman teror, serangan dan tindakan sensor.
Dan saat ini kami sudah tersambung melalui telepon dengan Direktur LBH Pers Ade Wahyudin.
Mas Ade, kita tentu sepakat ya jika apa pun bentuk upaya untuk menghalangi pekerjaan jurnalistik.
ini ada sangkapan
Sanksi tegas serta hukum yang tegas begitu.
Tapi kemudian kita ingin kembali diberi pencerahan.
Bagaimana sebenarnya hukum terkait perlindungan pers ini?
Jadi sebenarnya pelindungan pers saat ini itu kita sudah mempunyai undang-undang pers gitu ya.
Tapi lebih jauh lagi kita udah ada undang-undang dasar.
Itu yang menjamin hak mencari bagi warga negara.
Nah, tapi di dalam undang-undang pers itu sebenarnya setiap kegiatan jurnalistik.
Seorang jurnalis itu.
Dilindungi oleh hukum gitu.
Artinya setiap dari saat memperoleh, kemudian menulis, kemudian meliput, dan hingga terbitnya berita itu.
Itu dalam ranah perlindungan hukum gitu ya.
Dan ketika itu dihalangi oleh sesuatu hal gitu ya.
Itu ada konsekuensi tertentu bagi seseorang yang menghalanginya.
Ya, artinya ada dua payung hukum yang jelas dan tegas untuk mengatur ini.
Apa kemudian ini tidak terrealisasi dengan baik atau bagaimana?
Sehingga kemudian kasus kasus kekerasan terhadap aktivitas jurnalistik media ini juga masih cukup mengancam begitu.
Ya, jadi memang dalam catatan LBH Pers pun gitu ya.
Jadi sangat sedikit kasus-kasus kekerasan terhadap jurnalis yang diselesaikan secara hukum gitu ya.
Secara tuntas gitu.
Misalkan contoh-contoh kasus yang.
Kekerasan terjadi pada saat khususnya aksi-aksi massa 212.
Baik yang semalam ataupun sebelumnya.
Itu sebenarnya kan bukan kekerasan hanya semalam saja gitu.
Tapi sebelumnya pun ada jurnalis yang mendapatkan kekerasan itu.
Dan praktek pembiaran-pembiaran terhadap kekerasan ini dibiarkan.
Dan akhirnya efek impunitasnya pun akan menjalar.
Dan bisa jadi kalau misalkan nanti.
Ada pertemuan lagi, kemudian akan ada kekerasan lagi.
Itu sangat mungkin terjadi.
Karena tidak ada efek jera terhadap pelaku kekerasan itu sendiri.
Ya, Mas Ade, ini memang kerentanan aktivitas atau pekerjaan jurnalistik dengan berbenturan dengan kepentingan-kepentingan tertentu.
Kita juga ingin sebenarnya pengen tahu seperti apa sih mekanisme bagi publik.
Baik perorangan atau kelompok yang kemudian keberatan atau tidak berkenan dengan pemberitaan sebuah media.
Atau produk jurnalistik.
Jadi memang kalau prosesnya adalah keberatan terhadap berita gitu ya.
Harusnya melalui hak jawab gitu ya.
Atau misalkan kalau misalkan itu hak koreksi.
Itu yang udah ada di Undang-Undang Pers gitu ya.
Atau kalau misalkan memang tidak bisa melalui hak jawab gitu, langsung saya adukan ke Dewan Pers gitu ya.
Biarkan Dewan Pers itu menilai apakah beritanya sesuai kode etik atau enggak.
Nah, dalam prosedur itu sebenarnya ketika ada publik gitu ya.
Siapa pun yang keberatan atas berita.
Kemudian ingin men-challenge berita itu.
Ya melalui sengketa pers itu.
Melalui undang-undang pers yang sudah dijamin gitu prosesnya.
Bukan kemudian perlakuan sewenang-wenang yang di luar hukum.
Bahkan meskipun dia bukan pers.
Itu sebenarnya tidak boleh gitu.
Bahkan warga negara pun diintimidasi, diperlakukan penganiayaan.
Itu pun tidak boleh.
Jadi siapa pun itu ya kita tolak kekerasan terhadap jurnalis.
Uh,
Setelah apa namanya?
Atau inti, maksud saya setelah.
Aksi kekerasan dan juga intimidasi ini dialami oleh
Rekan rekan pers begitu.
Apakah kemudian ada jaminan?
Keamanan atau keselamatan.
Saat proses hukumnya berlangsung.
Atau bagaimana sebaiknya?
Ya, sebenarnya kan.
Terkait perlindungan ini adalah.
Sebenarnya tugas aparat penegak hukum.
Saya ulangi lagi, jadi memang ini.
PR besarnya adalah.
Di soal penegakan hukum.
Ketika kasus kekerasan itu.
Diselesaikan gitu ya, kemudian.
Dibuka ke publik, dia adalah pelakunya.
Dan saya yakin sih.
Ini akan ada efek ke depannya.
Kekerasan ini akan.
Semakin berkurang gitu ya.
Karena memang mereka juga akan khawatir ketika.
Melakukan lagi kemudian.
Ini akan diusut lagi oleh pihak kepolisian.
Kayak gitu. Gitu sih.
Baik, terima kasih.
Dari Direktur LBH Pers.
Terima kasih untuk perbincangan di.